Masyarakat utamanya untuk bisa mengenyam pendidikan.
Misalkan saja sungai berarus deras, jalanan licin berbatu hingga hutan lebat.
Justru tidak menjadi halangan bagi 5 guru SD Negeri Pojok Klitih 3.
Di Jombang, Jawa Timur untuk tetap berangkat mengajar.
Benar sekali. Nah, penyemangat mereka adalah 17 siswa sekolah dasar ya di desa terpencil.
Yang setia menanti kedatangan gurunya untuk belajar.
Waktu menunjukkan pukul 6.30 pagi.
Lima guru SD Negeri Pojok Klitih menitipkan motor mereka di rumah Samirin.
Salah seorang warga desa Tondowesi Plandaan, Jombang, Jawa Timur.
Mereka bersiap untuk menuju sekolah tempat mereka mengajar.
Dengan berjalan kaki selama 1,5 hingga 2 jam perjalanan.
Lima guru ini sengaja menanggalkan sepatu yang dipakai.
Karena jalan menuju lokasi licin dan berbahaya jika dilalui dengan alas kaki.
Tiga sungai berarus deras harus mereka lalui setiap hari.
Agar tidak terjebak arus deras, kelima guru ini bergandengan tangan saat melintas.
Satu sungai dengan sungai lainnya dibatasi oleh hutan dan perbukitan.
Setibanya di sekolah, lelah pun terbayar dengan sambutan belasan siswa.
Yang siap menerima kedatangan mereka.
Sucipto adalah satu dari kelima guru.
Yang dengan susah payah tiba di SD Negeri Klitih.
Ia adalah guru honorer yang sudah mengajar selama lebih dari 14 tahun.
Selama itu pula, tidak ada penghargaan dari pemerintah yang ia terima.
Bahkan Sucipto masih menanti kejelasan statusnya menjadi pegawai negeri sipil.
Saya mengajar di sini mulai sukuan 2004 sampai sekarang.
Sekarang statusnya masih honorer.
Tapi gimana lagi yang namanya kita dibutuhkan tenaganya untuk mengajar di sini.
Biarpun kita masih honorer, tapi tetap semangat untuk mengajar di sini.
Kita tahu kalau kita datang aja betapa senangnya anak-anak ya.
Kan kita berpikir ulang.
Terus kalau kita nggak datang gimana dengan anak-anak?
Ya, anak-anak kan ya juga butuh seperti yang lain, sekolah yang lain.
Ya butuh pendidikan.
Meski mengajar di sekolah yang masih minim fasilitas.
Dengan jarak tempuh yang cukup jauh, tidak membuat para guru di sekolah ini berkecil hati.
Selain guru, siswa yang bersekolah di SD Negeri Pojok Klitih 3 ini.
Juga mengaku sudah terbiasa saat harus menyeberangi sungai berarus deras.
Jika ada rasa takut, para siswa saling menguatkan satu sama lain.
Setiap hari melewati sungai ini.
Memang kalau nggak lewat sungai ini.
Ada jalan lain ya?
Kalau banjir gimana?
Ya, udah masuk.
Takut nggak melewati sungai seperti ini?
Harapannya ke pemerintah gimana?
Saya kalau nyabrang tidak takut.
Pernah ada temannya yang
Jika ditinjau dari sisi jarak, SD Negeri Pojok Klitih 3.
Sebenarnya hanya berjarak 92,1 km dari kota Surabaya.
Namun sayang, perhatian justru tak tertuju pada sekolah yang memiliki 17 siswa ini.
Nah, kurang lebih seperti itulah ya potret pendidikan yang ada.
Dan itu fakta yang.
Tidak bisa disembunyikan begitu kalau di kota.
Permasalahannya lain. Ada.
Pendidikan sekarang ini.
Harus bisa apa ya, adjust.
Dengan kemajuan teknologi misalnya.
Sedangkan di daerah.
Lebih kepada fasilitas, infrastruktur.
Dan ya terjadi.
Gitu ya. Betul, apalagi kalau kita
Bicara soal Jombang, Jawa Timur, jaraknya
Juga tidak begitu jauh kok, belum lagi ada beberapa.
Daerah yang jaraknya bisa.
Ribu-ribuan kilometer sana, apa kabarnya?
Dengan mereka ya, utamanya di wilayah-wilayah.
Perbatasan. Mungkin itu salah satu.
Kritik kami itu kan soal pendidikan.
Yang hari ini juga diperingati.
Sudah beratus-ratus tahun diperingati.
Bahkan sebagai hari pendidikan.
Nasional. Nah, bicara soal pendidikan,
Bukan cuma soal itu saja.
Saat ini sudah hadir di studio.
Seorang artis sekaligus kita bisa katakan.
Tenaga pengajar Wanda Hamidah.
Kan kamu udah sebelum siaran.
Oh iya ya. Kali-kali bagi-bagi.
Karena bagi inspirasi juga gitu. Jadi gini.
Kita konfirmasi dulu berarti.
Mbak Wanda menjadi dosen.
Betul? Dosen tamu aja.
Dosen tamu aja, tapi masih LinkedIn.
Dengan latar belakang pendidikan.
Sesekali senang juga bisa ketemu.
Dan diskusi sama mahasiswa.
Sekarang tuh kan gini ya, dulu kan.
Pernah jadi mahasiswa, dulu pernah belajar juga.
Lalu sekarang mengajar gitu.
Pasti berbeda kan lah ya.
Yang pertama kali pengen saya tanya itu,
Zaman sekarang ini di kota kan ya.
Di Jakarta gitu. Apa yang
Jadi tantangan terbesarnya.
Sebetulnya sih gini, nggak cuma mahasiswa ya.
Terutama juga mereka student ya.
Pelajar-pelajar juga sekarang.
Guru itu dituntut untuk lebih
Pintar dari mereka dan.
Menguasai teknologi gitu. Kadang-kadang.
Kalau ada pertanyaan-pertanyaan.
Yang mereka justru.
Lebih tahu, mereka lebih update.
Kita nggak tahu kan.
Nggak lucu gitu. Jadi kita juga.
Mesti update dengan apa.
Perkembangan-perkembangan juga harus.
Kita update gitu. Jadi.
Nggak boleh kalah sama mereka. Jadi guru itu harus mengejar.
Pengetahuan yang mungkin.
Pelajar pegang laptop.
Ya mau nggak mau kita juga harus.
Mulai menguasai teknologi, nggak bisa enggak.
Kalau enggak kita ketinggalan nanti.
Nah, tapi masalahnya sekarang tuh kayak gini juga nih.
Mbak, kontroversinya adalah.
Ada masih banyak sekolah begitu ya yang
Untuk menggunakan gadget ketika lagi.
Belajar di sekolah gitu.
Beberapa sekolah ada juga yang bahkan.
Mensupport untuk bisa menggunakan.
Gadget karena ini namanya generasi milenial.
Katanya tidak bisa dipisahkan dari gadget.
Mbak Wanda sendiri melihatnya seperti apa?
Saya gadget itu ya tergantung.
Kalau di jam sekolah.
Misalnya kalau di apalagi.
Sekolah anak saya jam pelajaran.
Gadget diambil, nanti pulang baru bisa.
Dikasih. Dikembalikan lagi. Kembalikan.
Jadi pemakaian gadget ini memang.
Bukan waktu pelajaran.
Atau di luar pelajaran.
Takutnya digunakan untuk media sosial.
Tapi memang harus melek juga sih ya.
Tapi selain masalah teknologi.
Kalau kita bandingkan deh dengan
Apa yang terjadi. Tapi sebetulnya ya.
Problem pendidikan terutama di Indonesia.
Kalau kita lihat secara global.
Itu pertama infrastruktur.
Kedua, tenaga guru.
Yang ketiga, gini loh, kita masih terjebak pada
Mengajar yang konvensional gitu.
Dalam arti bahwa guru itu.
Nggak berdiskusi dengan.
Siswanya, dengan mahasiswanya.
Apa yang diajarkan. Jadi.
Dan terlalu banyak materi.
Juga terlalu banyak teori.
Ingatkan.
Anak SD sekarang, anak SMP maupun anak SMA.
Mereka harus mempelajari semua mata pelajaran.
Dan diharapkan menguasai semua mata pelajaran.
Which is terlalu berat buat mereka.
Nggak dikasih kebebasan.
Dan kadang-kadang kalau guru udah dan.
Kebanyakan teori itu gini.
Kalau saya bilang gelas ini merah.
Kamu juga harus bilang gelas ini merah.
Jadi nggak boleh ada jawaban lain di luar itu.
Dan itu sampai sekarang juga.
Sampai sekarang masih terjadi.
Di beberapa sekolah yang nasional plus.
Tapi berapa persen sih murid di Indonesia yang masuk sekolah nasional plus atau internasional?
Itu pengajarannya menggunakan metode yang berbeda.
Sebetulnya problematika sekarang itu supaya di Indonesia bisa menghasilkan sumber daya manusia yang baik.
Juga sebetulnya membebaskan pemikiran-pemikiran murid.
Supaya bisa mengkritisi.
Nah, guru-guru, sebetulnya guru-guru di Indonesia saya melihat belum siap nih.
Secara mental untuk bisa mengajak murid berdiskusi.
Bahwa ada pemikiran.
Justru kan sebetulnya guru yang sukses itu adalah menghasilkan murid yang sukses, yang Sukses juga.
Yang mungkin lebih sukses.
Dan punya pemikiran-pemikiran yang brilian, yang baru.
Yang lebih pinter, yang lebih hebat daripada mereka.
Jadi ya saya sendiri merasa bahwa nggak boleh ada.
Contoh kecil deh, misalnya pelajaran SD.
Kalau matahari bersinar cerah berarti ini menandakan musim panas gitu misalnya.
Bukan musim panas, salah, musim kemarau. Oh.
Artinya kan sama ya.
Jadi oh di Dan
Dan sebegitu kakunya teori.
Sama praktek gitu ya.
Gitu kakunya. Tapi kan sebetulnya apa pun itu namanya ya.
Sebenarnya ada institusi yang bertanggung jawab pada guru.
Fasilitas, dan juga permasalahan lainnya.
Kemendikbud misalnya begitu.
Anda melihatnya apa sih yang kurang?
Karena kan di Kemendikbud sendiri juga.
Kalau kita lihat banyak profesor pendidikan.
Mereka juga tentu memahami bagaimana.
Ya kan kita bicara ini sama Mbak Wanda kan kebetulan tiga aspek nih.
Mbak Wanda politisi juga gitu kan di DPRD tentu menggojlok hal ini.
Praktisi juga sebagai pengajar.
Dan sebagai ibu juga untuk anak-anak di rumah.
Pasti kompleks lah melihat itu semua.
Kalau soal kebijakan dan lain sebagainya gimana?
Ya sebetulnya sih gini ya.
Balik lagi ke pertama, reformasi birokrasi.
Dibuat jangan seribet mungkin gitu.
Ini Kementerian Pendidikan juga masih.
Ya, contoh yang saya hadapi sehari-hari.
Misalnya waktu di DPRD DKI kan saya di bidang pendidikan juga.
Sekarang murid sekolah negeri semuanya.
Kemudian ada sekolah swasta.
Sekolah swasta misalnya banyak di Jakarta ini.
Maupun saya yakin pasti di daerah-daerah lain juga.
Banyak murid-murid madrasah.
Guru-guru di murid madrasah tidak terayomi.
Karena ini contoh kecil aja, salah satu contoh.
Karena ternyata mereka di bawah Kementerian Agama.
Jadi pemerintah merasa.
Oh, itu bukan tanggung jawab. Tanggung.
Jawab kami gitu. Walaupun sebetulnya Dananya kami nggak bisa.
Juga masih juga. Ya, Mestinya kan Persentasenya kecil.
Tapi harusnya pun ada diskusinya juga harusnya terus menerus gitu ya.
Dan mestinya juga pemerataan pendidikan.
Ini nggak cuma di kota-kota besar.
Murid-murid di Sabang sampai di Papua.
Sampai di Kupang, sampai di Alor, Rote dan segala macam.
Mestinya mereka punya hak yang sama dengan murid-murid yang ada di Jakarta.
Menggunakan buku yang sama.
Mendapatkan kualitas guru yang sama.
Itu namanya pemerataan.
Tapi kan kenyataannya enggak.
Kita nggak entah buku seperti apa yang mereka dapatkan.
Gurunya satu guru.
Kita udah sering melihat kenyataan bahwa.
Kepala sekolah merangkap guru.
Merangkap yang nyapu kelas juga.
Apalagi untuk yang daerah terluar.
Jadi pemerintah benar-benar mesti memfokuskan ini.
Sebelum ke masalah sistem yang lebih besar lagi gitu.
Mestinya guru itu ya seperti.
mungkin kita bisa pakai ya
Mungkin kita bisa pakai seperti sistem dokter ya.
Bahwa guru itu harus dikirim dulu ke.
Dan dikirim itu sebetulnya.
Bisa dikasih intensif ya.
Misalnya dikirim kalau yang sudah berumah tangga.
Mungkin dikirim dengan mendapatkan fasilitas yang layak.
Disediakan rumah untuk mereka.
Supaya mereka juga betah mengajar di pedalaman.
Jadi nggak cuma dikirim memakai tas ransel aja dikirim.
Kompleks lah sebenarnya masalahnya ya.
Ini kita mau jeda dulu.
Iya, kita jeda dulu aja deh karena ya. Mau break dulu ya?
Soalnya ini nggak nyala nih makanya. Memang.
Memang ini ada banyak tadi ya masalah satu persatu.
Tapi bisa juga dong kita lihat ataupun.
Apa ya, berkaca sama yang sudah terjadi.
Termasuk juga mungkin ada perubahan-perubahan.
Yang sebetulnya positif dari pemerintah.
Nanti usai jeda deh.
Tetap bersama kami di Good Morning.

Bersama kami masih di Good Morning.
Tadi kita bicara banyak soal kritik mengkritik gitu ya.
Yang memang saat ini pun masih terjadi.
Meskipun Hari Pendidikan Nasional terus
Masih belum aja gitu. Tapi kalau saya mau
Tanya Mbak Wahda Hamidah sebagai ibu.
Dengan anak-anak yang saat ini bersekolah.
Ngelihat pengalaman itu seperti apa sih?
Perubahan-perubahan yang ada sama anak.
Dan yang terjadi di masa-masanya Mbak Wanda.
Sebagai seorang anak yang belajar dulu?
Sekarang kalau di rumah.
Mungkin kita kalau sebagai orang tua.
Ya, kita nggak menerapkan.
Pendidikan yang sekaku orang tua kita.
Zaman dulu gitu artinya.
Anak-anak dulu kan kita segen ya.
Membantah orang tua gitu.
Tapi sekarang ya artinya.
Kita harus mengajarkan anak-anak.
Bebas berpendapat, tapi dengan.
Norma dan etika yang sopan.
Tidak mengeraskan suara mereka.
Mengemukakan apa pendapat mereka dan.
Boleh diajak berargumentasi.
Dan itu sebetulnya bagus.
Apa yang kita terapkan di rumah, di sekolah.
Juga seperti itu. Kadang-kadang sampai
Murid yang kritis di sekolah itu.
Masih dianggap sebagai sok tahu.
Kurang ajar dan sebagainya.
Sebetulnya itu nggak boleh.
Ada stigma itu terhadap.
Murid, justru mestinya guru.
Lebih terbuka lagi mengemukakan.
Selama itu disampaikan.
Atau kritikan murid itu.
Argumen murid itu sebetulnya.
Menandakan dia seorang murid yang.
Pandai ya. Jadi nggak.
Cuma duduk diem.
Artinya kan orang yang pandai itu orang yang
Mempertanyakan segala sesuatunya.
Dan sekarang itu.
Guru udah harus.
Terbuka dan siap. Iya, dan
Kadang-kadang muridnya jauh lebih pintar ya karena.
Mereka kan terus update informasi terus.
Kayaknya nggak begitu deh, kayaknya nggak begitu deh.
Tapi mungkin itu terjadi.
Kalau dari kacamata saya ya.
Terjadi pada saat kita berhadapan sama
Guru yang memang.
Latar belakang pendidikannya di masa-masa generasi yang lalu.
Karena kalau sekarang nih.
Saya dulu sarjana pendidikan sekarang nih saya.
Guru yang mengajar di era-era.
Milenial memang berbeda jadinya.
Integrasi teknologinya tuh sulit.
Untuk mereka yang memang.
Mendapatkan sarjana pendidikan di masa-masa yang lalu itu.
Dengan guru-guru yang senior.
Mungkin mereka harus ya beberapa tahun.
Itu harus training lagi gitu ya.
Tetap maksudnya seperti murid juga.
Kita merasa pendidikan itu kan kita nggak pernah merasa pandai.
Guru kan juga begitu.
Walaupun ngajar 10 tahun.
Harus siap juga menghadapi perubahan.
Mengajar 20 tahun, 30 tahun.
Tetap artinya ilmu itu kan gak ada habisnya ya gitu.
Makin banyak ditambah.
Akan semakin baik.
Jadi tetap harus di.
Terus satu hal lagi nih di Indonesia.
Ya sebetulnya kebanyakan teori gini.
Sebetulnya yang nggak kalah penting adalah membangun karakter.
Siswa yang punya karakter.
Artinya segala teori yang.
Kita belajar Pancasila.
Yaitu nggak cuma teori, tapi sebetulnya.
Oleh sekolah, terutama oleh.
Guru mengajak muridnya. Emang sekarang
Sekarang teori itu.
Tapi sedikit yang diterapkan.
Contoh aja deh kecil masalah toleransi.
Bagaimana sikap kita kalau jika
Ada teman yang sakit, bagaimana sikap kita?
Jika ada teman yang berbeda agama.
Kan ada hal-hal seperti itu.
Jadi pengennya itu nggak cuma.
Teori, tapi juga yuk kita kerja.
Sama kerja bakti, yuk kita.
Jenguk teman kita yang sakit.
Walaupun berbeda agama, walaupun.
Jadi menerapkan itu juga.
Dulu sih itu sempat diajarkan ya kalau.
Ada mata pelajarannya kan PMP.
Iya, kalau saya kewarganegaraan.
Artinya nggak cuma diajarkan.
Interaksi murid itu sehari-hari.
Siswa gitu. Jadi nggak cuma.
Membereskan sesuatunya sendiri.
Jadi intinya beban guru pun.
Tentu banyak begitu ya.
Untuk bisa menelurkan generasi-generasi.
Yang itu tadi.
Berkarakter, berpendidikan begitu ya.
Tapi kalau kita bicara soal guru juga.
Makanya kesejahteraannya harus ditingkatkan.
Itu menyeluruh.
Sampai mereka pun yang menjadi
Nah, sudah 70 tahun lebih bangsa Indonesia.
Merdeka Pendidikan masih menjadi
Urusan yang belum beres kalau tadi kita.
Juga perbincangan. Nah, selain belum meratanya tingkat
Pendidikan Dalam Negeri, masalah.
Tenaga pengajar honorer pun belum rampung.
Sampai sekarang. Ada lagi masalah lainnya.
Tenaga honorer. Kebanyakan dari mereka.
Tidak dibayar dengan baik. Statusnya.
Juga sulit meningkat menjadi tenaga.
Pengajar pegawai negeri sipil. Padahal
Tidak sedikit dari mereka yang telah mengabdi selama.
Semuanya berdiri, semuanya berdiri. Semua berdiri. 1, 2,
satu dua tiga
Setiap hari pukul 6 pagi, Melda.
Aslinar sudah sampai di Sekolah Dasar.
Negeri Malakasari.
Kecamatan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Menyapa murid-muridnya dengan ceria.
Di SDN Malakasari 05.
Artinya, sampai sekarang.
Ia telah 19 tahun.
Pengabdian hampir 20 tahun.
Tersebut tidak lantas mengubah statusnya.
Hingga kini, Melda masih berstatus.
Bertahun-tahun menjadi tenaga.
Honorer, Melda mendapat gaji.
Yang tidak besar. Pada

Tahun kemudian.
Tepatnya pada 2000.
Gajinya baru naik menjadi Rp1 juta.
Bagi Melda, lingkungan sekolah yang solid dan murid.
Itu persahabatan ini benar-benar sahabat.
Ya PNS juga sama care dengan kita gitu.
Umpamanya mereka dapat rezeki, kita dikasih.
Biarpun hanya sedikit pasti kita dikasih.
Mereka baik-baik lah gitu.
Apalagi kita sama-sama temen honor ya.
Solid, Kak, bersahabat kita.
Itu yang bikin saya bertahan di sini.
Meskipun honornya kecil, yang saya cari itu tidak hanya uang.
Kini nasib Melda sudah lebih baik.
Sejak 2016, pemerintah provinsi menaikkan gaji guru honorer.
Sesuai dengan upah minimum Provinsi DKI Jakarta.
Namun, harapan terbesarnya adalah diangkat menjadi PNS oleh pemerintah.
Mudah-mudahan kita bisa diangkat menjadi CPNS dulu deh. Gitu.
Setelah CPNS pasti kita jadi PNS, itu aja.
Saya mengharapkan sekali sama pemerintah seperti kita-kita ini.
Yang honor yang sudah mengabdi puluhan tahun.
Bisa diangkat menjadi CPNS.
Setelah CPNS kan pasti kita jadi PNS kan.
Asal dengar CPNS udah gembira pasti kita.
Miss Melda diangkat jadi CPNS nih, waduh girang banget.
Melda tidak sendiri.
Menurut Direktorat Jenderal Guru dan Tenaga Keguruan,
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Ada 721.124 orang guru honorer.
Jika jumlah murid SD, SMP, dan SMA tahun ajaran 2015-2016 mencapai 40 juta lebih,
Satu orang guru honorer harus mengajar sekitar 55 murid dalam satu kelas.
Jumlah itu tentu tidak ideal.
Padahal gaji yang diterima guru honorer tidak sebanyak guru berstatus PNS.
Guru PNS di DKI Jakarta contohnya.
Setiap bulan menerima gaji pokok, gaji sertifikasi, dan tunjangan dari Pemprov.
Total dalam sebulan, mereka bisa membawa hampir 10 juta rupiah.
Atau bahkan lebih.
Adapun guru honorer DKI hanya mendapat gaji sebesar UMP.
Yaitu 3,3 juta rupiah per bulan.
Menurut Dinas Pendidikan Daerah,
Belum diangkatnya guru honorer disebabkan oleh keputusan pemerintah pusat.
Yang belum membuka jalur calon PNS hingga saat ini.
Nah, ini kita tergantung kebijakannya.
Kalau memang kebijakan pemerintah pusat memberikan kelonggaran untuk kita ngangkat PNS.
Ya kita nggak masalah.
Tapi karena ini kewenangan untuk mengangkat PNS itu ada di pemerintah pusat.
Ya kita nunggu itu.
Siap, berdiri.
Guru menjadi faktor penting kemajuan pendidikan bangsa.
Istiarto Sigit, Jakarta.
Nah, itu masalah baru lagi tuh ya tentang tenaga honorer.
Yang gajinya masih UMR.
Iya, UMP daerah beda-beda kan?
Sedangkan jumlahnya masih sangat banyak.
Di Jakarta sendiri juga seperti itu ya.
Satu guru tadi kalau dibandingkan 55 siswa harus mengajar satu kelas.
Gimana caranya ya kalau gitu kita bisa berkembang pendidikannya ya, Mbak?
Ya sebetulnya sih kalau ada kemauan dari pemerintah untuk membenahi ya.
Artinya gini loh, kita harus memotivasi diri kita bahwa dengan menghasilkan sumber daya manusia yang baik.
Ini hanya Indonesia akan maju.
Jadi kita nggak bergantung pada sumber daya alam kita yang sudah terkuras kiri kanan habis-habisan.
Nah, sekarang modal Indonesia dengan berapa 300 juta rakyatnya ya modalnya sumber daya manusia.
Kalau nggak diberdayakan.
Jadi harusnya mindsetnya sudah harus berubah.
Bergeser sekarang.
Udah bergeser lah.
Lupakan sumber daya alam, fokus ke sumber daya manusia.
Dan sumber daya manusia itu nggak cuma ada di kota-kota besar.
Tapi di seluruh pelosok terpencil Indonesia.
Dan itu harus ada pemerataan pendidikan apa pun caranya.
Apa pun caranya.
Gitu dan APBD. Itu syarat mesti merdeka masalahnya ya kalau kita bilang merdeka.
Pemerataan itu sendiri.
Jadi ya itu tadi saya bilang.
Murid yang ada di Jakarta dan murid yang ada di Pulau Sabang ya harus sama.
Semuanya yang di Kalimantan harus sama.
Fasilitasnya sama, mendapatkan tenaga pengajar yang kualitasnya sama.
Menggunakan buku yang sama.
Itu pemerataan pendidikan.
Kalau itu belum terjadi, ya pendidikan belum merata.
Dan ini harus jadi fokus Presiden Jokowi dan Menteri juga kemudian Gubernur.
Karena ditopang juga APBD.
Harusnya itu bisa cukup gitu ya.
Dan kuncinya lagi ya kesejahteraan guru juga diperhatikan.
Karena sulit juga bekerja kalau tidak sejahtera.
Tenaga pengajarnya.
Nanti baru kita bicara itu.
Sistem dan karakter.
Itu juga nggak kalah.
Penting ya untuk dibenahi.
Iya, karena sementara ujian nasionalnya aja sama kan?
Dari Sabang sampai Papua itu tadi semuanya sama.
Jadi ya semuanya nampaknya harus bergerak di sini kan.
Kalau ada banyak komunitas juga yang akhirnya bergerak, mungkin karena pemerintahnya itu sendiri nih.
Nampaknya butuh didorong kuat-kuat oleh masyarakat.
Ya, mudah-mudahan dengan memperingati Hari Pendidikan Nasional di tahun ini.
Sudah makin ada perubahan nanti untuk tahun-tahun ke depan ya.
Terima kasih ya.
Senang banget udah diundang.
Ngobrol-ngobrol tentang pendidikan.
Memang banyak sih kalau ngomongin masalah kritik mengkritik.
Tapi mestinya ada progres lah yang bisa dibenahi.
Masalah birokrasi ini sebetulnya udah nggak perlu dibicarakan lagi.
Kita. Itu harusnya masalah lama ya. Masalah.
Masalah yang nggak selesai-selesai.